Dan selanjutnya berbagai cara dilakukan pengendara untuk menghindari razia operasi zebra di Denpasar, Bali.
Seorang pelajar menangis dan menolak ditilang saat terjaring operasi.
Sementara itu di Polewali Mandar, Sulawesi Barat, seorang ibu merayu polisi agar dipinjami uang untuk membayar denda tilang di tempat yang dibebankan kepadanya.
Seorang pelajar putri salah satu SMA di Denpasar, Bali ini dihentikan petugas setelah mencoba menghindari petugas saat operasi zebra di Jalan Diponegoro, Denpasar.
Bukannya menunjukkan surat kendaraan, remaja ini malah menangis hingga membuat petugas kepolisian kebingungan.
Pengendara yang masih di bawah umur ini mengaku tidak mau ditilang lantaran tidak memiliki SIM dan beralasan masih sekolah.
Saya bilang jadi salahnya ini orang.
Kau ngasih Tidak, maksudnya kalau.
Beginilah upaya seorang ibu yang terjaring operasi Zebra yang digelar Satlantas Polres Polewali Mandar di Jalan Trans Sulawesi Polewali Mandar, Sulawesi Barat, Selasa siang.
Ibu ini terus merengek dan merayu polisi yang sedang bertugas agar meminjamkan sejumlah uang untuk dipakai membayar sanksi tilang di tempat yang membebankan pada dirinya.
Ibu ini mengaku tidak membawa cukup uang untuk membayar tilang.
Beruntung, ada warga yang bersedia meminjamkan sejumlah uang sehingga ibu tersebut bisa membayar biaya tilang sepeda motor miliknya.
Dalam pelaksanaan operasi zebra hari ini, seluruh pelanggar langsung menjalani sidang di tempat.
Di Cibadak, Sukabumi, Jawa Barat, karena takut ditilang puluhan pemotor nekat melintasi jalur rel kereta api untuk menghindari titik razia kepolisian.
Menanggapi hal tersebut, pihak PT KAI Daop 1 Sukabumi langsung memasang palang.
Penghalang agar sepeda motor tidak bisa lagi masuk ke jalur kereta api.
Menurut petugas KAI, bergesernya batu alas akibat dilintasi oleh sepeda motor dapat membuat bantalan rel menjadi miring dan bisa membuat kereta api anjlok.
Selain itu, pengendara motor pun terancam keselamatannya karena tidak mengetahui jika ada kereta api yang akan melintas.
Pihak PT KAI berharap tidak ada lagi kendaraan roda 2 yang melintasi jalur kereta api.
Tim Liputan CNN Indonesia.